Dan akhirnya papa baca.
Tapi nak, Papa nggak menyesal baca surat itu.
Karena sekarang jadi papa tahu.
Gimana kondisi pernikahan kamu sebenarnya.
Nanti Reina Dayak memakai kostum.
Nanti saya kasih tahu suami saya ya.
Baik, Bu, terima kasih kalau begitu.
Saya permisi dulu.
Ya, terima kasih, Miss.
Udah selesai sekolahnya.
Kiss opa dulu dong.
Kamu sama.
Papa masih perlu ngomong sama kamu.
Tapi jangan di sini ya.
Papa pasti marah dan sedih banget baca surat perjanjian itu.
Padahal aku gak mau buat papa sedih.
Ini ada apa sih ya?
Gue yakin banget.
Ini ada sesuatu yang gede.
Soalnya mukanya papanya Andin tuh tegang.
Banget, gak kayak biasa.
Biasanya. Ya, kita tunggu.
gak kayak biasanya

Katanya mau ke sini juga.
Mendingan kamu telepon Al aja.
Nanti ketemu di.
Ada dekat sini lah.
Mas Al ke mana sih?
Handphonenya kenapa nggak bisa dihubungin?
Papa Surya udah ketemu lagi sama Andin.
Takut Pak Bos marah.
Halo, saya di dalam.
Handphonenya Mas Al nggak aktif, mungkin dia lagi sibuk kali ya.
Pak, gimana kalau kita pesan makanan dulu ya, sayang?
Jangan dulu, Ma.
Tunggu sampai Rosa datang aja ya.
Papa pengen ke toilet dulu.
Ya udah, mama juga mau ke toilet.
Sa, tinggal sebentar ya. Kamu di sini aja.
Ini semua karena Aldebaran.
Gue jadi terpaksa ikut ke sini.
Enak banget sih dia merintah-merintahin gue.
Elsa. Tante, apa
kan siapa dulu ya t flo
Waktu itu aku ada salah paham sama Al.
Lagi pula itu semua sudah lewat, nggak usah dipikirin.
Paling sama ini juga tante aku.
Aku boleh nggak minta tolong?
Kalau bisa nih, kalau bisa.
Kalau aku pernah bermasalah sama Al.
Apalagi aku juga.
Saya bukan tipe orang yang suka mengungkit-ungkit ataupun mengumbar keburukan seorang.
Jadi kamu gak usah khawatir.
Makasih banyak ya.
Udah nyampe.
Maaf ya, membuat kalian menunggu.
Kita juga baru sampai. Iya. Ayo.
ngapain dia disini
di mana itu
Al pasti nyuruh Randy di sini.
Buat mastiin kalau gue ikut maunya dia.
Kamu gak bisa macem macem, Mbak.
Boleh tolong kamu ajak Rena main dulu?
Ya, padahal gue penasaran banget.
Pengen tahu ada apaan.
Rena, kita main dulu di sana yuk.
Om, saya bawa Rena dulu ya.
Papa perlu membahas.
Sama kamu soal surat perjanjian itu.
Papa kenapa baca sih, Pa?
Kan aku udah bilang, Papa tolong jangan baca.
Papa nggak baca.
Mama kamu yang baca.
Mama gak sengaja menemukan surat itu.
Dan akhirnya papa baca.
Papa nggak menyesal.
Karena sekarang jadi papa tahu.
Pernikahan kamu sebenarnya.
Kamu lagi di mana?
Kamu sama siapa?
Wah, seru banget.
Om kan kangen sama Rena.
Om susul Rena ke sana.
Pengen ketemu.
Wah, bener ya.
Yaudah, nanti kita ketemu ya.
Dah Rena sayang.
Dadah, Om Baik.
Om Baik mau ke sini, Cus.
Kok gue ngerasa ada yang aneh?
Mantan lakinya Andin ini.
Ayo, cepet. Ayo.
Ayo bantu buka.
Silakan, Pak. Ya, makasih ya. Iya.
Kalian cek semuanya.
Jangan sampai ada orang yang kejadian seperti saya.
Baik itu tamu atau karyawan di sini.
Aku dan Papa di Playground Cafe ya.
Benar dugaan gue kan?
Papa udah ketemu sama Andin.
Apa gue masih punya kesempatan?